Biar cepet kaya. Sukma sejati. Haha, Poncolongok, ternyata aku berhasil.
Nah, Tin, I'm coming.
Bakal gue gasak tuh semuanya.
Hartanya si Datuk Maringgih.
Gua tiup apa gua ketutin ya?
Nah, gua tiup aja dah.
Susah juga nih pocol sama piring.
Gua berhasil. Gua berhasil.
Banyak bajunya ya.
Silakan, Bu, silakan, Bu.
Silakan dulu, silakan, silakan.
Nah, yang ini cocok untuk si Mas.
Berapa, Mas, harganya?
Yang itu 50.000.
Murah kok, Mbak.
Cecep boleh milih yang lainnya ya, Bos ya.
Silakan Pak kalau mau dilihat lagi.
Di belakang masih banyak kok.
Kok gitu sih nanyanya?
Kamu cemburu ya?
Kita kan butuh tumbal untuk si Buto Ijo.
Satu aja palanya botak.
Kuto Ijo kepalanya botak.
Tenang, serahkan semuanya.
Kek.
Gimana, Mbak? Sudah ada yang cocok?
Ini saya suka sekali.
Berapa harganya, Mas?
Untuk Mbak gratis saja.
Mas baik sekali.
Gimana kalau nanti malam kita ketemu?
Iya, Mas. Ke mana kita mau pergi, Mas?
Kamu gak usah berhubungan dengan dia deh.
Aku curiga dengan gerak-geriknya.
Tenang aja. Mas.
ya tenang saja
Kok kamu tidak mampu menaklukkan dia sebagai tumbal?
Kamu tidak pantas berbicara seperti itu.
Rupanya.

Apaan? Macem-macem.
Man, man.
Kamu kodok betina kan?
Gawat, Ma. Mereka ternyata sama-sama jin.
Iya, Pak. Kalau begini caranya, kita bisa jadi miskin.
kalian.
Sudahlah, Kang Mas. Janganlah kamu bersedih terus. Kematian istrimu adalah kenyataan yang harus kamu
Aku tidak bersedih, Dewi. Aku hanya merasa bersalah. Itu kesalahan istrimu. Kenapa dia datang ke tempat
Dengan dia datang ke tempatku, berarti dia menantangku. Itulah yang aku sesali. Kenapa istriku
Berbuat begitu. Sudahlah, sekarang kamu harus menikah dengan wanita lain. Dan istrimu nanti.
Akan kujadikan tumbal lagi. Baik, Dewi. Sekarang.
Kang Mas bersiap-siap.
Kita berangkat. Ayo.
Jangan lihat jamnya, Bos. Yang

Jangan lihat undangannya, Bos.
Makanya baca, nggak sekolah.
Tahu kan Hendarto? Si Raja Emas.
Mau ngapain dia?
Dia mau ngadain pesta pernikahan.
Wah, iya itu dia.
Bener bola. Makasih, makasih.
Lu bener-bener cacing sararnya.
Empuk sekali, bagus.
Terus, terus pergi, Mak. Terus pergi.
Namanya pesta pernikahan, Bos.
Sumbangannya. Ini ya, Bos.
Semua tamu datang bawa amplop.
Kan belum lama ini udah dapat ngepet.
Tapi belum bisa beli apa-apa.
Nah, kesempatan ini kesempatan empuk.